Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, apa kabar teman-teman? Ya, semangat ya.
Ini di kesempatan terakhir hari persidangan hari ini.
Ada beberapa hal yang perlu kuasa hukum Anies Muhaimin sampaikan.
Berkenaan dengan hasil atau catatan terhadap pemeriksaan keterangan para menteri dan DKPP.
Sebelum ke Bang Refli dan Bang Yani serta rekan-rekan.
Ada beberapa hal yang ingin kami sampaikan highlightnya.
Pertama, ketika keterangan menteri itu tadi.
Dari panjang lebarnya keterangan menteri ada satu hal yang menarik untuk digarisbawahi.
Bahwa Menteri Sosial ya, menyerahkan bantuan itu tidak ada yang dalam bentuk natura.
Tidak ada yang dalam bentuk barang.
Beras itu tidak dikeluarkan oleh Menteri Sosial.
Yang kedua, memang pemberian bantuan itu kick off-nya bisa di awal, mulai awal bulan Januari.
Di bulan Januari. Karena pertimbangan dari Mensos adalah karena kebutuhan yang mendasar dari para penerima bantuan.
Nah, tapi yang menjadi catatan oleh pasangan Anies Muhaimin ini adalah.
Ketika pencairan selain dalam bentuk cash tunai, cash transfer ya.
Pencairan dalam bentuk natura.
Itu ada data yang kami peroleh yang sudah kami ajukan di persidangan.
Di bulan Januari 2024 jumlahnya 12,5 T Januari.
Sementara kita bandingkan di 2023 di bulan yang sama hanya 3,8 T.
Yang itu hari ini tidak dijawab oleh pembantu presiden.
Satu hal penting ketika tadi ditanya Pak Profesor Muhajir.
Ketika presiden turun ke daerah-daerah.
Justru jawabannya adalah semacam bentuk bantahan.
Presiden hanya turun di 100 titik.
Tapi kemudian berpengaruh kepada elektoralnya sang putra.
Tapi kemudian itu diminta di stop oleh majelis.
Ini menunjukkan bahwa ada intervensi, ada kepentingan elektoral.
Dari terjunnya langsung presiden ke titik-titik tertentu.
Tapi titik-titik yang dituju adalah bukan kantong-kantong warga negara miskin.
Warga masyarakat yang miskin.
Berkenaan dengan hadirnya DKPP.
Tadi meskipun DKPP tidak mau terbuka.
Tapi satu frase yang disampaikan atau satu kalimat yang disampaikan oleh DKPP.
Bahwa pelanggaran hukum adalah pelanggaran etik.
Di mana DKPP sudah menyatakan KPU melanggar etik.
Dalam proses penerimaan berkas Prabowo Gibran dan penetapan.
Penetapannya sebagai pasangan calon.
Ini kata kunci yang menurut kami luar biasa.
Mendukung dan menguatkan bukti.
Bukti yang kami, dalil yang kami ajukan.
Berkenaan dengan permohonan diskualifikasi.
Itu beberapa hal, kemudian selanjutnya diperdalam oleh.
Oleh Bang Ahmad Yani dulu.
Bahwa pada hari ini kami sungguh bahagia ya.
Sungguh senang, bergembira, dan kami nggak lemas.
Dan tidak nampak kan tanda-tanda kelemasan seperti itu.
Sebagaimana tadi dikemukakan seperti itu.
Dari apa yang kita dapatkan dari persidangan ini.
Ada hal-hal yang menurut saya kunci.
Pokok persoalan inti dari gugatan yang kami ajukan.
Maupun gugatan yang diajukan oleh pihak.
Persoalan-persoalan yang selama ini yang terungkap di.
Fakta-fakta persidangan yang ada.
Baik dari keterangan-keterangan saksi.
Maupun argumentasi kami dalam posita ya.
Diperdalam oleh Yang Mulia.
Saya kira 8 hakim Mahkamah Konstitusi ini mencoba memperdalam.
Dan itu dikonfirmasi secara langsung.
Argumen-argumen dan bukti-bukti yang telah kami ajukan.
Pertanyaan-pertanyaannya cukup tajam.
Pertanyaan-pertanyaan yang diajukan oleh majelis itu menyangkut pokok persoalan yang kami persoalkan.
Tapi jawaban yang dilakukan oleh kementerian.
Apa yang dipaparkan seperti itu.
Tidak menjawab pokok persoalan yang sesungguhnya.
Dan tidak juga sesungguhnya membantah dalil-dalil kami seperti itu.
Contoh, tadi sudah dikemukakan menyangkut masalah bansos.
Kan ada durasi waktu, ada proses perencanaan.
Dan ada proses yang diundangkan yang namanya undang-undang tentang bansos itu sendiri.
Nah, ini kita mendalilkan bahwa dalam proses yang namanya di akhir.
Sebagaimana diargumentasi kita bahwa tidak ada korelasinya.
Dengan argumen sebelumnya disebut El Nino.
Sesungguhnya akhirnya dibantah juga oleh Ibu Sri Mulyani.
Jadi tidak dalam konteks bahwa ada El Nino, tapi memitigasi.
Antara dampak El Nino dan memitigasi persoalan.
Terus yang kedua adalah juga tidak dijawab juga dengan tuntas itu menurut saya.
Dilakukan oleh kementerian yang ada seperti itu sesuai dengan tosi, tugas dan fungsi.
Sebagaimana ditanya oleh Pak Arief.
Saya kira Pak Arief menanyakan yang lebih konkret pertanyaannya.
Bagaimana bisa Pak Muhadjir bisa menjelaskan kehadirannya di dua tempat?
Itu membagi-bagikan, ikut membagi-bagikan sembako itu sendiri.
Dalam konteks tosi dia itu sendiri.
Kan koordinasi, ya kan, sinkronisasi, dan dia langsung masuk hal-hal yang bersifat praktis.
Tidak memberikan jawaban yang akurat, yang tegas.
Kalau ditanya apa hubungannya dan masalah kepartaiannya.
Dia menjawab ya yang jelas kantongnya bukan kantong berwarna kuning.
Cara debat ya yang dari sejak dulu untuk menghindar.
Itu adalah ilmu debat untuk menghindar dari pokok persoalan yang inti.
Nah, ada hal yang menarik saya kira.
Kalau memang korelasinya untuk mitigasi.
Kenapa harus memberikan bansos pada durasi waktu yang tadi dikemukakan itu?
Dalam rangka untuk stabilisasi harga.
Bagaimana fungsi pemerintah untuk menstabilisasi harga.
Pada waktu yang telah disebutkan untuk stabilisasi harga.
Sebagaimana ahli kami menyebutkan, justru dalam sejarah Republik ini harga beras melambung tinggi.
Jadi ini kontras apa yang diomongkan tadi, terjadi anomali.
Pada satu sisi dia ingin menyatakan bahwa apa yang dilakukan ini dalam rangka stabilisasi harga.
Pada kenyataannya harga melambung tinggi sepanjang ada sejarah Republik Indonesia ini.
Dia menjawab hanya sekilas, ya kita kalau tidak cukup, ya kan.
Berapa sih sesungguhnya kebutuhan kita karena El Nino itu?
Kami menyatakan kebutuhan kita tidak banyak.
Menyatakan hanya kebutuhan 0,6 ton.
Tapi adalah di ya, 6 juta ton, tapi yang diimpor hampir mendekati 3 juta ton.
Artinya ada selisih yang cukup banyak yang itu tidak dijawab.
Kalau selisih waktu banyak itu ada dalam rangka untuk stabilisasi harga.
Harusnya, logisnya harga tidak naik sampai begitu tinggi.
Nah, itu yang menurut saya apa namanya?
Kali Ibu Risma saya kira mengkonfirmasi.
Inilah menyangkut tata kelola pemerintahan kita.
Kan seharusnya ada kementerian-kementerian yang sudah diberikan mandat untuk mengurus hal-hal yang seperti ini.
Tapi Ibu Risma menyatakan bahwa.
Dia tidak pernah memberikan bansos itu dalam bentuk yang namanya natural.
Langsung transfer. Ini apa artinya?
Tidak ada media, tidak ada ketemu.
Dan itu juga tidak bisa menjawab pertanyaan salah satu hakim.
Apakah ini dalam rangka untuk show sebenarnya?
Apa yang dikemukakan oleh Pak Arief ya.
Apakah pemberian-pemberian yang sekarang ini yang selalu dipublikasi itu?
Dalam rangka untuk kepentingan elektoral.
Tidak juga dijawab dengan tuntas seperti itu.
Nah, yang terakhir saya kira yang saya ingin sampaikan dalam konteks keterangan tadi DKPP.
Di KPP ini kan kita sama-sama kita sudah dapat putusan di KPP.
Dan kita sudah menghadirkan juga pihak yang terlibat dalam proses DKPP itu sendiri.
Memang ketua DKPP tidak menjawab secara tegas karena ini terangkut masalah etik dia.
Tapi ada clue yang dikasih, ada kata kunci yang dikemukakan oleh Ketua DKPP itu.
Ini jelas-jelas ada ketidakpatuhan terhadap proses yang ada.
Yaitu ada putusan Mahkamah Konstitusi yang seharusnya, ya kan, ditindaklanjuti.
Tapi tidak ditindaklanjuti oleh KPU.
Nah, itulah yang disebut adalah tidak melaksanakan tugas dan pokok KPU itu dengan bersandarkan pada nilai-nilai dan aturan dari KPU itu sendiri.
Nah, ada yang lebih penting lagi tak kalah dikejar pendalaman.
Kalau tidak salah Hakim Yusak ya, Daniel ya, yang menyatakan sudah ada perubahan baru berdasarkan peraturan juga.
Setiap aturan-aturan KPU itu wajib.
Yang namanya dikonsultasikan dan diundangkan.
Nah, ini yang menurut saya setiap keputusan yang ada yang dilakukan oleh Mahkamah wajib ditindaklanjutkan.
Wajib untuk dilakukan konsultasi dan wajib untuk diundangkan.
Di persidangan DKPP yang kita dapat, tapi tidak disampaikan di sini putusan itu, bahwa proses itu tidak dilalui oleh KPU.
Oleh karena itulah maka dia diberi peringatan keras dan terakhir.
Ditanya, kenapa dia terakhir-terakhir terus kan?
Dia hanya menunjukkan masalah kualitas kesalahan itu.
Menurut kami itu yang menurut kita kalau sudah terakhir berarti sudah tidak ada terakhir lagi.
Harusnya apa kata hakim, kenapa nggak dibuang saja?
Apa bahasanya hakim tadi?
Kayaknya dia tidak mau menjawab juga secara konkret.
Nah, akhirnya secara menyeluruh dari persidangan awal, dari saksi-saksi yang dihadirkan, dari bukti-bukti.
Tinggal nanti memang menurut saya Yang Mulia memberikan kesempatan juga pada kami.
Belum pernah ada juga kan terobosan juga ini.
Ini menunjukkan bahwa peradilan ini tidak hanya peradilan kuantitatif.
Sebagaimana didalilkan hanya mengukur sengketa-sengketa hasil.
Buktinya kita bisa juga memberikan penilaian, respon terhadap beberapa keterangan oleh menteri ini dalam kesimpulan kami.
Seolah akan kami rumuskan, ya kan, kesimpulan ini dan menjadi lebih tajam lagi.
Sebagaimana yang telah kami ajukan dalam permohonan kami.
Dan insya Allah kami yakin betul ini memang Jumat yang berkah.
Mudah-mudahan persoalan permohonan kami insya Allah dijawab dan dikabulkan.
Jadi kawan-kawan semua, saya gembira ya. Hari ini sudah berakhir sidangnya.
Dan kita hanya akan menyiapkan kesimpulan.
Tapi kata menyiapkan kesimpulan itu luar biasa sesungguhnya.
Karena kita diberikan kesempatan lagi untuk mempertajam apa yang sudah kita sampaikan.
Juga kritik atau masukan masukan apa pun kepada Mahkamah Konstitusi.
Untuk memperkuat permohonan kita.
Kalau MK mau menolak permohonan kita, ngapain dia bikin instrumen baru kesimpulan?
Dan boleh juga menanggapi apa yang terjadi tadi. Oke.
Jangan lupa kawan-kawan semua, permohonan 01 itu petitumnya adalah diskualifikasi terhadap 02.
Atau setidak-tidaknya diskualifikasi terhadap Gibran.
Dan diperintahkan pemungutan suara ulang.
Ingat, pemungutan suara ulang, bukan pemilu ulang. Seluruh Indonesia.
Itu akan mengganggu kalender ketatanegaraan dan lain sebagainya.
Ingat nggak waktu saya mengajukan judicial review terhadap unregistered voters bisa memilih?
Itu pada tanggal 6 Juli 2009 dan kemudian pilpresnya 8 Juli 2009, bayangkan.
Memang tidak terjadi putaran kedua, tapi intinya adalah ini baru bulan April.
Jadi masih jauh ke Oktober kalau kita bicara akan terjadi kekosongan hukum.
Nah, untuk mendukung petitum tersebut atau permohonan tersebut.
Kami memulai dengan satu pendekatan yang barangkali tidak lazim bagi permohonan sebelumnya.
Yaitu kami hanya menekankan dan hanya mengutamakan aspek kualitatif saja.
Kami tidak menghitung angka-angka.
Karena kami katakan angka itu didapat dari kecurangan.
Bagaimana kita kemudian mau beradu angka?
Sementara angka yang kita ingin adu itu didapat dari kecurangan.
Yang tidak saja dalam proses pemungutan dan penghitungan suara.
Dan pintu itu sudah terbuka bagi kami.
Yaitu bahwa MK sudah kembali menegaskan dirinya bahwa mereka adalah pengawal konstitusi.
Dan itu putusan 2004 hingga 2000.
Kalaupun kemudian belum pernah dikabulkan.
Karena permohonan terdahulu itu tidak convincing.
Nah, permohonan ini insya Allah sangat meyakinkan.
Karena itu kami yakin bahwa peluang besar untuk dikabulkan.
semua ahli yang diajukan kekuasaan
Semua ahli yang diajukan pihak terkait berusaha mengatakan.
Hei Mahkamah Konstitusi, Anda cuma hitungan, hitungan saja, hitungan, hitungan saja.
Tapi sebelum ada putusan Mahkamah Konstitusi itu sudah batal.
Batal dengan putusan terdahulu dan batal dengan pernyataan hakim konstitusi sendiri.
Saya tidak akan mengumpulkan 11 dalil, cuma 3, 4 dalil saja.
Bahwa penetapan Gibran sebagai wakil Presiden Prabowo Subianto.
Itu menurut kami bertentangan dengan hukum dan konstitusi.
Melanggar hukum artinya melanggar peraturan perundang-undangan.
Melanggar asas pemilu yang luber dan jurdil.
Serta KPU yang harusnya mandiri.
Sekaligus menjawab dalil kedua.
Yaitu sudah expressis verbis.
Bahwa memang ada pelanggaran karena PKPU sebagai dalam tanda kutip hukum acara pendaftaran tersebut.
Dan diperkuat dengan Hakim Konstitusi Arief Hidayat yang mengatakan.
Putusan MK itu ada yang self executing.
Self executing itu adalah langsung bisa diterapkan.
Tanpa diperlukan adanya tindak lanjut berupa misalnya pembentukan peraturan pelaksana atau perubahan peraturan pelaksana.
Dan kami yakin yang dimaksud.
Yang mulia Arief Hidayat, non self executing itu adalah termasuk putusan MK nomor 90.
Yang itu pun yang kata Yusril kontroversial.
Tidak ada waktu bagi KPU untuk mengubah PKPU-nya.
Karena waktu tinggal 4 hari lagi dan bagaimana konsultasi dengan DPR?
Karena DPR sedang reses.
Sebelum dia menjadi kuasa hukum 02 dan berminat menjadi wakil presiden pada waktu itu.
Kita bukan anak kecil, ya kan?
Ternyata betul apa yang dikatakan Prof. Yusril itu.
Jadi memang dalil pertama terbukti. Oke.
Tidak independennya KPU atau penyelenggara pemilu yang lainnya terbukti juga.
Terkait dengan penetapan Gibran Rakabuming.
Terlihat bahwa KPU memang sengaja.
Ayo, ayo, ayo, mendaftar, mendaftar dengan mengeluarkan surat edaran.
Apakah KPU tidak paham bahwa harus mengubah peraturan KPU nya?
Tetapi karena DPR-nya reses.
Mereka berusaha melakukan penyelundupan.
Wah, itu bisa dipermasalahkan itu pelanggaran kode etik juga itu.
Jadi melakukan penyelundupan dari saksi yang menjadi lawyer di DKPP.
Penyelundupannya adalah dia mengajukan perubahan peraturan KPU itu kepada Ditjen Perundang-undangan tanpa konsultasi DPR.
Fortunately ditolak oleh Dirjen Perundang-undangan.
Nah, ini menunjukkan bahwa KPU tidak independen.
Tetapi karena tidak ada waktu untuk mengubah PKPU.
Maka putusan tersebut belum bisa kami laksanakan.
Akan cacat prosedural seperti yang dikatakan Yusril Iza Mahendra.
Implikasinya ada persoalan persoalan seperti ini dan itu bisa inkonstitusional.
Maka dalil kami ya setidaknya ada.
Penyelenggara pemilu yang tidak independen from the beginning.
Itu sudah terbukti juga.
Terlihat betul bahwa Bawaslu itu tidak memproses hal-hal yang memang jelas-jelas merupakan pelanggaran.
Seperti misalnya yang namanya mobilisasi aparat desa.
Kemarin ada PJ Wali Kota Bekasi.
Pernah juga diproses oleh Bawaslu.
Tapi tidak pernah dia menghukum bahwa PJ ini atau kegiatan itu menguntungkan atau dimaksudkan untuk menguntungkan paslon 02.
Sepanjang pengetahuan saya, ada nggak?
Jadi tidak ada putusan yang mengatakan bahwa itu menguntungkan paslon 02 dengan melanggar undang-undang.
Ketidaknetralan DKPP yang juga terbukti adalah.
Walaupun memang tidak dipersoalkan secara masif.
Ada ketua KPU 5 kali melanggar.
Dihukum karena melakukan pelanggaran kode etik.
Yang terakhir yang Irman Gusman itu.
Ini hakim konstitusi di sini ketua MK.
Sekali melanggar langsung didemosi.
Ini jangankan dipecat, didemosi saja tidak sebagai ketua KPU.
And then pertanyaannya, ada apa?
Apakah karena mereka di backup oleh kekuasaan?
Dan perintah kekuasaan adalah pertahankan.
Maka saya katakan dalil mengenai independensi itu terbukti.
Oke, biar jangan terlalu panjang.
Dalil lain misalnya bansos.
Jangan dilihat bansos itself.
Tapi itu adalah bentuk dari cawe-cawe Jokowi.
Itu harus disatukan menjadi satu kesatuan.
Jadi jangan berdiri sendiri.
Jadi apa yang harus kita lihat?
Perencanaan jahat, perencanaan kecurangan.
Bukan berapa besar bansos yang digelontorkan.
Bukan apakah kemudian sudah disidangkan atau tidak.
Tetapi apakah ada perencanaan kejahatan pemilu?
Untuk memenangkan paslon tertentu.
Dalam tindakan-tindakan cawe-cawe Jokowi.
Yang salah satu instrumennya adalah penggelontoran bansos.
Kalau kita jeli melihat apa yang disampaikan oleh para menteri.
Dan juga dari sidang kemarin.
Maka ada beberapa hal yang paling telak misalnya.
Kenapa kemudian timingnya itu betul-betul sebelum pemilu?
Realisasi bansos itu meningkat tajam dari 5 triliunan.
Triliun tahun sebelumnya menjadi 12 triliun lebih.
Kalau kita bicara rapel 3 bulanan.
Maka jatuhnya pada bulan Maret.
Kenapa jatuhnya pada bulan Februari?
Itu sudah menunjukkan bahwa ada perencanaan kejahatan.
Nah, mudah-mudahan hakim MK bisa menangkap ini semua.
Kami menganggap bahwa apa yang kami dalilkan tersebut terbukti semuanya.
Kalau dikatakan bahwa tidak ada kecurangan.
Tidak ada perencanaan kejahatan dalam pilpres kali ini.
Common. Kita seolah membuka, menutup mata hati.
Kecuali kalau kita sekedar dukung mendukung.
Tapi kalau mengatakan bahwa pemilu ini.
Presiden Jokowi tidak cawe-cawe yang dia nyatakan sendiri.
Dan kemudian tidak ada operasi untuk memenangkan paslon 02.
Maka kita sudah menutup mata dan hati kita.
Hanya untuk kepentingan, saya tidak tahu kepentingan apa.
Karena itu kami tidak ingin bahwa kecurangan dimenangkan.
Dan kami tetap tidak ingin bahwa pemimpin dipilih secara curang.
Menang banyak atau menang tipis?
Saya bukan Hotman Paris Hutabean.
Mau 1-0, 2-0, yang penting menang.
Oh, juga kami mengucapkan terima kasih pada kawan-kawan yang sudah bersibuk-sibuk, ya kan.
Kami tidak bisa memberikan apa-apa, cuma apresiasi saja.
Kalau memberikan makan juga sedang puasa sebagian kan.
Tetapi mudah-mudahan jeripaya kita semua nanti akan diganjar oleh MK.
Untuk siapa? Bukan untuk 01 atau 03, tapi untuk Indonesia.
Dapat kami simpulkan dari persidangan yang sudah berlangsung sekian lama adalah bahwa.
Kami tetap berkeyakinan bahwa dua permohonan yang diajukan oleh pemohon satu dan pemohon dua.
Itu tidak terbukti di persidangan ini.
Di mana kegagalan mereka untuk membuktikan apa yang mereka narasikan di dalam posita.
Di dalam keseluruhan permohonan.
Tidak mendukung apa yang dikemukakan di dalam petitum.
Yang seperti kita ketahui, petitumnya adalah memohon kepada Mahkamah Konstitusi untuk menyatakan pasangan calon nomor 2.
Yaitu Pak Prabowo dan Pak Gibran, didiskualifikasi dan diadakan pemungutan suara ulang.
Dan yang satu mohon supaya didiskualifikasi hanya Pak Gibran.
Dan diadakan pemungutan suara ulang.
Pak Prabowo berdampingan dengan pasangan calon wakil presiden yang baru.
Itu tidak dapat dibuktikan dalam persidangan ini.
Begitu juga pelanggaran sistematik terstruktur.
Masif juga tidak terbukti dalam persidangan ini.
Dua Menko dan Menteri Sosial.
Mengungkapkan bahwa tidak ada penyalahgunaan bansos seperti yang selama ini.
Dikemukakan dan didalilkan oleh kedua pemohon di dalam persidangan.
Tidak ada bantuan yang bersifat langsung.
Semua adalah bantuan dalam bentuk transfer melalui bank.
Baik disampaikan melalui elektronis melalui bank.
Maupun dikirimkan melalui kantor pos yang ada di daerah-daerah.
Tidak ada sama sekali dalam bentuk barang.
Dalam bentuk beras, dalam bentuk lain-lain itu tidak ada sama sekali.
Jadi apa yang selama ini didalilkan penyalahgunaan bansos itu dibantah oleh Ibu Risma sendiri dalam persidangan ini.
Begitu juga mengenai peningkatan berlipat ganda jumlah bansos juga tidak terbukti dalam persidangan ini.
Dan dibantah oleh Menteri Keuangan.
Maupun juga dibantah oleh Menteri Sosial.
Hanya yang terkait dengan masalah bantuan yang terkait dengan El Nino.
Memang ada automatic adjustment, itu diakui.
Dan Menteri Sosial memang menyampaikan bahwa itu adalah permintaan dari kabinet.
Dan dilakukan pertemuan dengan Komisi 8 DPR.
Jadi menguatkan keterangan yang kemarin dikemukakan oleh Pak Aceh di persidangan ini. Pak Aceh apa namanya?
Pak Ace Hasan Syadzily di persidangan ini, dan itu terjadi peningkatan sampai dengan 50 triliun.
Sekitar 50 triliun dari dana yang disediakan untuk El Nino.
Tetapi dalam seluruh keterangan yang hari ini disampaikan oleh baik Menteri Keuangan maupun Menteri Sosial.
Pada tahun 2024 ini tidak ada penyaluran atau belum ada penyaluran bantuan sosial El Nino.
Jadi semua itu betul berakhir pada tahun November.
Tidak ada penyaluran dana bantuan sosial El Nino.
Satu hal yang didalilkan atau diterangkan oleh ahli, Profesor Damanhuri ya, namanya pada waktu dari IPB.
Yang mengatakan ada pelipat gandaan jumlah El Nino, bantuan El Nino, walaupun El Nino sudah berakhir pada bulan November.
Ternyata dari keterangan Menteri Keuangan dan keterangan dari Menteri Sosial.
Tidak ada penyaluran dana bantuan sosial El Nino pada tahun 2022.
Ya, selama ini dikait-kaitkan dengan pelaksanaan pemilu supaya disalurkan untuk memilih Pak Prabowo dan Pak Gibran.
Yang juga tegas sekali dikemukakan dalam persidangan ini adalah menjawab pertanyaan hakim.
Apakah dalam proses pembahasan masalah.
Bantuan-bantuan sosial dan kemudian apa namanya istilah itu, bantuan penyediaan dana untuk itu termasuk subsidi BBM seperti.
Ada titipan-titipan yang bermuatan politik atau tidak.
Mereka mengatakan, semuanya mengatakan tidak ada.
Pembahasan itu adalah pembahasan yang langsung berkaitan dengan tugas pokok dari masing-masing kementerian.
Dan tidak terbebas sama sekali dari titipan-titipan politik.
Juga tentang presiden sebenarnya ya tidak sama sekali diketahui oleh kedua pemohon yang mengatakan Pak Jokowi.
Pergi ke mana-mana itu nenteng bansos dibagi-bagikan.
Saya minta maaf, saya mantan Menteri Sekretaris Negara.
Presiden itu punya anggaran tersendiri.
Ya, anggaran tersendiri yang setiap bulan dapat digunakan.
Baik oleh presiden dan wakil presiden.
Dan itu memang sebagai semacam satu dana taktis istilahnya zaman Pak Harto dulu.
Ya memang tidak diperiksa dan tidak dipertanggungjawabkan.
Jumlahnya ada berapa hanya dipertanggungjawabkan secara global saja.
Dan itu Seknek biasanya juga dalam laporan ditanya oleh BPK.
Tapi hanya sifatnya umum saja.
Jadi dana itu yang dipakai, itu adalah dana yang ada pada presiden sendiri.
Ya, dana operasional, dana, ya kalau zaman Pak Harto dulu namanya dana taktis presiden.
Sekarang mungkin taktis sudah nggak dipakai lagi istilah itu.
Jadi saya paham mengenai soal itu dan pengalaman saya 3 kali jadi menteri di kabinet.
Ya, membahas itu profesional aja.
Saya misalnya membahas anggaran makan narapidana ya.
Membahas anggaran makan rumah tahanan.
Oh, ini supaya ini tahanan atau napi.
Itu nggak pernah kita berpikir masalah itu.
Ya kita bicara politik kerja-kerja profesional aja.
Jadi lebih banyak rumors, lebih banyak dugaan-dugaan.
Yang diungkapkan dalam permohonan, tapi sama sekali gagal untuk dibuktikan.
Dan seluruhnya dibantah oleh pihak yang punya otoritas untuk melakukan itu.
Kesimpulan saya adalah bahwa walaupun sidang ini belum berakhir.
Nanti tanggal 16 sore tidak ada sidang lagi.
Tapi kami menyerahkan kesimpulan.
Dan insya Allah keputusan akan dibacakan pada tanggal 22 April yang akan datang.
Dan tidak satupun apa yang didalilkan itu terbukti dalam persidangan.
Dan keyakinan kami bulat semua, saya kira semuanya ini.
Bahwa majelis hakim akan menolak kedua permohonan yang diajukan oleh permohonan.
Demikian keterangan saya, Pak Otto silakan.
Jadi seperti yang disampaikan tadi.
Bahwa inilah sidang terakhir mengenai soal bukti-bukti dan sebagainya.
Tapi di antara putusan kami diperkenankan untuk masukkan kesimpulan pada tanggal 16 April jam 4 sore.
Setelah itu tinggal kita menunggu putusan.
Kehadiran empat menteri tadi ditambah satu DKPP.
Bahwa memang dalil dari pemohon itu sungguh sungguh tidak terbukti.
Dalil mereka pertama mengatakan DKPP itu tidak independen.
Tadi sudah ditanyakan kepada semua ketua KPP, DKPP.
Mereka mengatakan tidak pernah ada soal itu.
Bahkan tidak pernah ada laporan tentang independensi daripada penyelenggara apa.
Tidak ada laporan kepada DKPP.
Jadi mengenai tuduhan independensi.
Bahwa tidak independen itu tidak terbukti.
Kedua, dituduhkan bahwa ada intervensi kekuasaan kepada pihak-pihak menteri dan juga DKPP.
Itu tadi jelas sudah dibantah dan sudah dijelaskan.
Tidak ada sama sekali intervensi dari pihak mana pun.
Baik kepada Ibu Risma.
Ibu Sri Mulyani.
Tuduhan kepada Bapak Jokowi.
Dan kemudian juga yang turun ke lapangan.
Untuk membagikan bansos juga sudah terbantahkan tadi.
Dijelaskan oleh dua Menko dan dua menteri.
Pak Jokowi memang bukan hanya tahun ini aja.
Dari sejak dulu juga itulah ciri khas kerjanya.
Dan beliau ingin memastikan bahwa semua program kerja dan keputusan sudah diambil.
Itu harus terdeliver istilahnya.
Bahwa itu sudah betul-betul sampai terlaksana oleh para bawahan-bawahannya.
Oleh karena itu secara simbolik.
Pak Presiden turun ke daerah-daerah bersama timnya.
Dan secara simbolik saja mengumpulkan hanya beberapa orang saja.
Untuk memastikan bahwa memang program ini berjalan dengan baik.
Jadi ini yang dilakukannya dan ini jumlahnya hanya beberapa titik.
Mana mungkin hanya dengan satu pertemuan mungkin paling banyak 1.000 orang yang hadir.
Dan mungkin hanya beberapa titik di beberapa daerah.
Paling banyak dia bilang 800 ribu orang.
Apa mungkin bertemu dengan 8.000 orang?
Lantas dengan demikian terpengaruhlah seluruh Indonesia yang jumlahnya 100.
Yang jumlah pemilihnya hampir 150 atau 190 juta pemilih.
Jadi itu tidak masuk akal.
Jadi dibantah tegas oleh dua Menko dan dua menteri.
Jadi dalil itu sudah terpatahkan semuanya.
Nah, kalau soal bansos tadi Pak Rizal sudah jelaskan bahwa itu sudah jelas.
Soal PJ juga sudah terbatalkan.
Jadi berarti tuduhan yang mereka lakukan.
Sudah jelas-jelas sudah tidak terbukti.
Ketiga, yang terakhir yang dari DKPP.
Juga menjelaskan mengenai perkara yang di DKPP.
Yang memberikan sanksi kode etik, sanksi etik kepada ketua KPU.
Tegas tadi Ketua DKPP mengatakan.
Kami hanya memberikan sanksi etik kepada ketua KPU dan anggota anggotanya.
Tetapi kami tidak punya kewenangan dan tidak pernah membatalkan pencalonan Gibran sebagai calon wakil presiden.
Nah ini, jadi supaya clear kita ya.
Jadi putusan etik itu tidak ada kaitannya dengan pencalonan Gibran sebagai wakil presiden.
Dari itu semua saya kira seperti saya katakan kemarin.
Bahwa kalau dihadirkan para menteri ini.
Justru akan memperkuat ke posisi kami 02.
Dan akan melemahkan posisi mereka.
Justru keempat menteri itu ditambah satu DKPP.
Telah bisa menjelaskan dalil dalil bahwa dalil mereka itu adalah tidak benar dan tidak terbukti.
Jadi jangan sampai ada lagi anggapan bahwa presiden cawe-cawe, ya.
Presiden intervensi dan sebagainya.
Itu hanya narasi-narasi.
Dan itu hanya asumsi-asumsi. Presiden Republik Indonesia tidak pernah intervensi.
Dan tidak pernah melakukan hal-hal yang melanggar hukum.
Saya hanya ingin tambahkan beberapa hal.
Setelah kita bersidang dari tanggal 26 April sampai dengan hari ini.
Ternyata sidang ini padat dan memang melelahkan.
Tetapi penuh dengan kekeluargaan antar sesama kuasa hukum.
Dan khususnya kami berterima kasih ke kuasa hukum pemohon 1 dan pemohon 2.
Merekalah lewat pintu mereka meminta empat menteri itu dihadirkan.
Walaupun permintaan itu ditolak oleh majelis hakim.
Diambil alih oleh majelis hakim dengan menghadirkan 4 menteri plus DKPP.
Dalil-dalil yang dikemukakan pemohon menjadi terang benderang.
Bahwa itu tidak terbukti dan dibantah oleh para menteri dan DKPP.
Yang kedua, setelah sidang ini berakhir pada hari ini.
Dan akan masuk pada sidang putusan pada tanggal 22 April yang akan datang.
Ini supaya didengar oleh semua konstituen.
Baik oleh para konstituen dari pemohon 1 atau capres paslon 1, 2 maupun 3.
Setelah sidang ini berakhir, marilah kita guyup.
Kita bersama-sama membangun bangsa dan negara ini.
Karena bagaimanapun negara ini adalah negara kita bersama.
Dan presiden terpilih tidak akan bisa membangun sendiri.
Tetapi bangsa dan negara ini akan dibangun bersama-sama.
Oleh presiden terpilih maupun oleh paslon yang belum beruntung pada Pilpres kali ini.
Kita sama-sama menjaga keutuhan bangsa dan negara ini.
Dan kita hilangkan narasi-narasi fitnah, kebencian.
Kita hilangkan supaya tidak terjadi.
Karena ini sidang terakhir kita dan tinggal tunggu putusan.
Mohon izin Pak Ketua, atas nama tim Prabowo Gibran yang ada di sini semuanya dan sudah hadir.
Kami mengucapkan terima kasih kepada teman-teman wartawan yang betul-betul bersusah payah menunjukkan komitmen kuat.
Terus mengupdate semua berita-berita sehingga masyarakat bisa mengetahui perkembangan sidang di MK ini.
Dan kami juga mengucapkan terima kasih juga kepada semua para pihak, termasuk pemohon 1, pemohon 3.
Kita bisa berbeda pendapat di persidangan.
Tapi persaudaraan silaturahmi tetap harus terjaga.
Dan kami tetap respect kepada pemohon satu, respect kepada pemohon dua, respect kepada KPU, respect kepada Bawaslu.
Itu pertama yang ingin saya sampaikan kepada saudara-saudara.
Kemudian yang kedua, saya kira tugas kita sekarang adalah mencoba.
Untuk melihat secara baik dan nantinya mendengar secara baik apa yang akan menjadi putusan dari Mahkamah Konstitusi.
Tentu kita berharap bahwa Mahkamah Konstitusi tidak akan terikat dengan kungkungan tradisi yang selama ini bisa merugikan banyak pihak.
Kita berharap mereka menjadi melakukan kegiatan.
Apa yang kita sebut dengan judicial activism.
Dalam arti bahwa mereka harus melakukan pembaharuan-pembaharuan hukum.
Sebab saudara-saudara, dalam permohonan kami misalnya, kami sudah tunjukkan kepada Mahkamah Konstitusi di luar negeri sana.
Baik di negara yang menganut sistem hukum common law.
Ataupun seperti kita, ya, civil law.
Mereka sudah memutuskan perkara-perkara perselisihan tentang hasil pemilihan.
Salah satu argumen yang mereka sampaikan adalah kalau proses pemilihan itu dilakukan dengan cara yang tidak baik, dilakukan dengan cara yang curang.
Maka itu akan menjadi alasan untuk membatalkan pemilihan presiden itu.
Sebab mereka beranggapan bahwa kejahatan sekecil apa pun itu tetap adalah kejahatan.

Dan ini juga yang menjadi alasan kami mengapa kami datang ke Mahkamah Konstitusi ini.
Kita ingin mengingatkan kepada bangsa ini.
Tidak boleh kita mentolerir keburukan.
Apalagi kalau keburukan itu dilakukan untuk mempertahankan kepentingan satu keluarga atau satu kelompok, terlebih lagi kalau untuk membangun dinasti baru.
Sebab saya kira sejak kita merdeka, dinasti itu tidak boleh dibangun.
Kecuali untuk kerajaan-kerajaan.
Kita, saya kira terutama sejak 1998, demokrasi sudah dikembangkan secara baik.
Tetapi nampaknya sekarang di akhir ini hampir ke tahun ke-25 dari proses sejak reformasi itu, ini mau ditutup.
Mau diabaikan untuk kepentingan keluarga dalam jangka pendek.
Saudara-saudara, saya cuma sedikit akan menyampaikan apa yang saya dengar.
Dari pernyataan-pernyataan menteri, empat orang menteri pada dari pagi tadi dan juga dari DKPP.
Satu hal yang saya kira cukup jelas dalam nalar kita.
Mereka mengemukakan ada pembagian bansos yang dilakukan oleh presiden.
Dan itu di luar yang merupakan program dari Kementerian Sosial.
Bahkan Ibu Menteri Sosial tadi mengatakan bahwa tidak ada keterlibatan beliau atau keterkaitan beliau sebagai Menteri Sosial.
Terhadap pembagian-pembagian bansos atau apa pun namanya yang dilakukan oleh presiden secara langsung.
Apalagi pembagian-pembagian yang dilakukan oleh presiden.
Itu tidak didasarkan pada program yang sudah ditetapkan oleh APBN dalam programnya menteri.
Tetapi ini berdasarkan satu Kepres 125 tahun 2022 yang
Kepres itu dibikin sendiri oleh presiden ya, kita nggak tahu argumen awalnya ini untuk apa.
Meskipun di dalam pelaksanaannya dikatakan itu adalah untuk mengatasi El Nino.
El Nino itu kan sudah, kalau seperti ahli-ahli yang sudah kami hadirkan kemarin, November tahun lalu itu sudah selesai.
Mungkin kalaupun ada keterlambatan hasil panen, tidak perlu dilakukan setiap bulan pembayaran-pembayaran terhadap bansos terkait dengan El Nino ini.
Kemudian saudara-saudara, khusus terhadap bansos, dalam praktek yang terjadi selama ini dan sesuai dengan aturan yang ada.
Bahwa itu dilakukan oleh Kementerian Sosial dalam waktu setiap.
Sejak bulan Oktober, November, Desember, Januari, dan Februari.
Mestinya kita katakan bahwa ini mencederai akal sehat kita.
Kalau dikatakan ini tidak ada hubungannya dengan proses pilpres.
Dan pemilihan-pemilihan yang lain.
Yang patut kita catat bahwa.
Nalar sehat kita akan mengatakan.
Bahwa kalau Ibu Menteri ini tahu dan terlibat.
Untuk kepentingan partainya Ibu Menteri.
Atau siapa yang didukung oleh Ibu Menteri.
Saksi-saksi kami mengatakan bahwa.
Bahkan kalau saudara-saudara saya ingat betul.
Begitu juga Pak Menteri.
Bansos ini adalah dari Bapak Presiden.
Ini kan personifikasi bansos.
Yang tidak seharusnya dilakukan.
Itu kan aset milik negara.
Jadi saya kira itu yang bisa saya sampaikan.
Mudah-mudahan Tuhan membuka pintu hati.
Mereka dijauhkan dari rasa takut.
Yang akan menjadikan perkara atau mereka akan diperkarakan.
Karena selama ini kita dengar dan kita tahu.
Cukup banyak orang yang disandra dengan perkara.
Sehingga berpihak kepada pihak tertentu.
Hal-hal yang sudah dijelaskan tadi oleh.
Untuk semua presentasi yang diberikan.
Kemudian Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Dan juga Menteri Sosial Risma.
Itu penjelasan yang official.
Resmi diberikan di depan menteri.
Banyak pertanyaan yang tidak dijawab.
Diberikan oleh keempat menteri itu.
Sebab saya ini dulu wartawan.
Yang mengatakan jangan hanya membaca.
Bacalah apa yang tidak ditulis.
Nah, itu yang kita tidak dapat pada hari ini.
Jadi saudara-saudara, tadi.
Hal-hal eksternal yang negatif.
Maupun yang tidak bisa dihindarkan.
Semua jalan seperti yang direncanakan.
Membaca dan mendengar video yang beredar.
Presiden dalam menjawab pertanyaan.
Tapi kan dalam memori kolektif kita.
Kita melihat Menko Airlangga.
Dan mengatribusikan bansos itu.
Mesti memilih anak Jokowi.
Penjelasan ini tentu membantu.
Karena tetap menyisakan banyak pertanyaan.
Saya hanya ingin menjelaskan itu.
Dan harus dijelaskan secara tuntas.
Supaya tahun-tahun yang akan datang.
Politisasi bansos itu tidak terjadi lagi.
Putusan MK yang akan dibuat tanggal 22.
Dan supremasi hukum ditegakkan.
Apakah kedaulatan rakyat akan dihormati?
Saya tahu bahwa MK pasti mendapat tekanan.
Tapi saya ingin memelihara.
Kita percaya bahwa sikap negarawan.
Ini bukan persoalan menang atau kalah.
Ini bukan persoalan Ganjar atau Mahfud.
Magdir Ismail, Henry, saya atau Pak Yanwar.
Jadi saya hanya ingin ya.
Semoga kawan-kawan juga melihara optimisme itu.
Yang terbaik buat kita sebagai bangsa.
Karena apa yang sudah disampaikan oleh.
Saya anggap cukup, dari saya cukup.
Bang Mulya, teman-teman wartawan.
Bagaimana dan mendengar bagaimana para menteri.
Kalau regulasi kita tidak bisa tutup mata.
Sangat bagus, pasti dibuat sesuai.
Tetapi keterangan para menteri tadi.
Dengan keterangan para saksi yang.
Sumatera Utara, di Medan.
Pembagian bansos begitu masif.
Kami ingin memberikan satu catatan.
Permohonan kami, permohonan 01.
Maka akan menjadi presiden.
Sampai pelaksanaannya November nanti.
Kita akan menemui pola-pola yang sama.
Kita berharap Mahkamah Konstitusi.
Tapi menjadi pegangan buat.